Ya, lompatan besar yang dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Holding industri pertambangan pemerintah PT Indonesia Asahan Aluminium atau Inalum, Freeport McMoRan, dan Rio Tinto akhirnya menandatangani pokok-pokok perjanjian investasi saham di PT Freeport Indonesia.
Apa saja isi pokok perjanjian tersebut dan apakah dana yang dikeluarkan oleh pemerintah itu untuk mengambil kepemilikan saham PT Freeport di tahun 2018 ini akan sebanding dengan profit yang akan diterima oleh Inalum sendiri?
Padahal kontrak kerja PT Freeport akan habis di tahun 2000.
Setengah abad PT Freeport kami bahas lengkapnya untuk Anda.
Kali ini kita kenal terlebih dahulu PT Freeport Indonesia.
Berdiri di Indonesia sejak tahun 1960.
Tepatnya di tanggal 7 April.
dan kemudian pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Di sini PT Freeport menemukan pegunungan Grasberg di sini.
Nah, Grasberg inilah yang menjadi sumber dari tambang emas, tembaga, perak.
Kemudian dikeruk dan akhirnya menjadi salah satu pendapatan utama dari Freeport McMoRan atau Freeport Global.
Kita lihat di sini untuk wilayah kegiatan usahanya sendiri, operasi produksi ada 10.000 hektar.
Dan juga pendukung ada 202.
Dan ini ada yang bersifat terbuka.
Dan juga ada yang tertutup.
Ada yang open pit begitu.
Ada juga yang close pit.
Dan di sini nantinya pada tahun 2054 diprediksi katanya nih bahwa emas dan juga tembaga perak yang ada di Grasberg Mountain sendiri akan mungkin habis begitu 2050.
Dan untuk itu maka sekarang PT Freeport sendiri sudah melakukan ekspansi dengan melakukan penambangan secara closed pit.
Atau dari bawah tanah begitu untuk menggenjot produksinya.
Begitu. Ini menjadi salah satu tantangan pemerintah nantinya ya.
Dengan total karyawan PT Freeport di sini dan mitranya ada sekitar lebih kurang 32 ribu.
Dan produksinya PT Freeport Indonesia sini sudah bisa menghasilkan biji emas sekitar 165.650 ton per hari.
Dan juga untuk konsentrat sebanyak 5.298 ton per hari.
Dan menariknya bahwa selama setengah abad Freeport berada di Indonesia,
Selain juga tambang-tambang emas mereka yang ada di Eropa dan di Amerika Selatan.
Begitu. Ini PT Freeport Indonesia.
Kemudian kita lihat.
Bagaimana pokok-pokok apa saja kemudian yang diteken oleh pemerintah melalui PT Inalum dan juga PT Freeport Indonesia.
Begitu artinya dengan kepemilikan yang lebih tinggi.
Kepemilikan lebih tinggi, berarti nanti dividen juga akan lebih tinggi begitu ya.
Akan ada bagi hasil yang lebih tinggi.
Dan juga dengan bagi hasil lebih tinggi pastinya nantinya kewenangan dari pemerintah Indonesia sendiri akan lebih besar.
Untuk menentukan kebijakan-kebijakan apa.
Saja akan diambil di dalam tubuh PT Freeport dan juga siapa saja.
Siapa-siapa saja akan memimpin PT Freeport Indonesia?
Dan nantinya bagaimana pemerintah bisa mengelola secara optimal hasil alam berupa emas, tembaga, perak yang dimiliki oleh PT Freeport Indonesia sendiri.
Freeport sendiri kita tahu sebelumnya sudah memiliki dua kontrak kerja.
Kontrak kerja satu dan juga kontrak kerja kedua.
Kontrak kerja kedua ini akan selesai pada tahun 2025.
Timbullah kemudian pertanyaan.
Padahal tahun 2021 sendiri PT Freeport akan hengkang dari Indonesia.
Tapi kontrak kerja ini tidak.
Semerta-merta dihapuskan saja begitu oleh pemerintah kota.
Kontrak kerja PT Freeport sendiri sekarang menjadi izin usaha penambangan khusus atau IUPK.
Ini artinya sebetulnya PT Freeport tetap berada di Indonesia.
Tapi kontrak kerja yang tadinya sistem berupa kontrak kerja sekarang hanya berupa izin usaha penambangan khusus.
Artinya masih ada PT Freeport di Indonesia untuk mengelola smelter atau tambang-tambang emas yang kita miliki di Papua.
Kita lihat selanjutnya adalah selaras dengan perjanjian pada 12 Januari 2018.
Dan di sini Mimika sendiri sudah mendapat ya Kabupaten Mimika di Papua ya.
Tapi hingga saat ini sebetulnya untuk PT Freeport Indonesia sendiri pengaruhnya terhadap PDB kita.
PDB Indonesia secara nasional begitu belum begitu terasa.
PDB kita begitu ya.
Atau produk domestik bruto kita dari sektor pertambangan ini.
Kemudian Inalum mengeluarkan tadi 3,8 miliar US dollar untuk hak partisipasi Rio Tinto di PT FI.
Jadi dikeluarkan tadi 3,8 miliar dolar Amerika atau sekitar 50 triliun rupiah tadi yang merupakan dana patungan ya dari beberapa perusahaan lainnya.
Yang kemudian holding tambang.
Inalum.
Dan penyelesaiannya ini akan selesai pada akhir tahun.
Artinya nanti pada tahun 2019 pemerintah Indonesia sudah mulai mengolah smelter.
Tadi kan ada beberapa tanggung jawab juga.
Begitu ada tanggung jawab untuk mengelola kilang emasnya tersebut.
Dan juga apakah jadi pertanyaan juga?
Pemerintah kemudian sanggup untuk mengelola tadi tambang-tambang yang dimiliki atau sumber tambang yang kita miliki di PT Freeport begitu.
Kita lihat kemudian ini pendapatan dan juga laba bersih Freeport di Indonesia.
Pada tahun 2016 ada di 579 juta US dollar.
Dan juga pada tahun 2017 naik jadi 1,28 miliar US dollar.
Tadi kita sama-sama simak ya dana yang dikeluarkan oleh pemerintah itu.
Untuk mengakuisisi kepemilikan saham PT Freeport Indonesia sendiri.
Ini artinya dari 2017 kira-kira 3 tahun saja butuh untuk balik modal.
Dengan asumsi bahwa laba bersih yang diperoleh itu adalah 1,28 miliar US dollar pada tahun 2018, 19, dan juga 20.
Artinya butuh 3 tahun saja pemerintah untuk bisa balik modal.
Di 3,89 US dollar tadi begitu ya.
Nah, pertanyaannya apakah kemudian bisa begitu balik modal dengan sekarang melihat PT Freeport sebetulnya juga mengalami banyak tantangan tersendiri ya.
Harga emas juga yang kadang naik, kadang turun begitu kan.
Dan juga tadi bahwa cadangan emasnya juga semakin lama semakin berkurang.
Dan PT Freeport juga sedang melakukan berbagai upaya tadi untuk close pit atau melakukan penambangan di bawah tanah begitu.
Ini menjadi tantangan tersendiri bagi pemerintah nanti untuk mengelola PT Freeport Indonesia.
Dan selanjutnya adalah cadangan terbukti dan terkira.
PT Freeport di sini memiliki cadangan terbukti dan terkira.
Kita lihat di sini ada emas, tembaga, dan juga perak.
Untuk emas saat ini cadangan terbukti dan terkira yang dimiliki oleh PT Freeport Indonesia sebesar 33,9 juta troy ounce.
Kemudian untuk tembaga ada 38,8 miliar pound dan juga cadangan perak ada di 153,1 juta troy ounce.
Yang bisa ini dikelola oleh pemerintah paling tidak sampai tahun 2054 tadi perkiraannya bahwa tambang.
Kalau kita tahu kan sama-sama emas.
Dan juga tembaga, perak ini adalah sumber daya alam yang diperbaruinya butuh waktu puluhan bahkan ratusan jutaan tahun begitu ya.
Untuk bisa ada lagi di suatu tempat begitu.
Dan ada satu kajian atau analisis begitu yang mengatakan bahwa tahun 2054 mungkin nanti akan sulit menemukan sumber-sumber daya alam tersebut di Freeport begitu ya.
Di Tembaga di Papua begitu.
Dan juga kita lihat bagaimana dengan pendapatan dan juga laba bersih Inalum.
Kalau tadi kita lihat laba bersih oleh Freeport.
Kita lihat Inalum saat ini di 2017 ada 508 juta US.
Inalum sendiri kita tahu memiliki banyak juga ya sektor-sektor pertambangan mulai dari emas, kemudian juga batu bara dan juga tembaga juga begitu. Dan nanti.
Kita lihat ya nanti selanjutnya bagaimana nanti pada tahun 2019 awal dari kan akhir dari pengurusan perjanjian ini di akhir tahun 2018.
Kita lihat nanti tahun 2019 apakah benar-benar bisa menggenjot penerimaan laba bersih PT Inalum dan juga kemudian bisa memberikan sumbangan yang besar bagi perekonomian tidak hanya di Papua saja tapi juga di seluruh Indonesia.
Kita lihat kemudian untuk cadangan Inalum.
Kalau tadi Freeport memiliki tiga sektor, yaitu emas, perak, dan juga tembaga.
Inalum sendiri di sini memiliki lini produk yang lebih dalam begitu ya, lebih luas.
Kita lihat untuk Inalum memiliki 739 juta ton untuk cadangan nikel, kemudian juga cadangan bauksit ada di 613 juta ton, dan cadangan perak di 16,2 juta troy ounce.
Dan juga kita lihat untuk batu bara sendiri di 11,5 miliar ton.
Dan juga cadangan timah di 1,1 juta ton.
Ini tadi PT Inalum yang saat ini sudah memiliki 51%.
Bukan belum memiliki, tapi akan memiliki 51% kepemilikan dari saham PT Freeport Indonesia.
Dan nantinya pastinya akan berpengaruh juga bagaimana nantinya PT Freeport McMoRan akan melakukan kinerja untuk kuartal selanjutnya atau tahun selanjutnya agar bisa menutupi kekurangan yang mungkin akhirnya dimiliki oleh pemerintah Indonesia.
Dan akhirnya kita juga bisa menikmati hasil negeri kita sendiri dan juga bisa mengolahnya sendiri.
Kita lihat kinerja pemerintah nanti bagaimana untuk memaksimalkan potensi yang dimiliki oleh Gunung Grasberg atau PT Freeport untuk kesejahteraan masyarakat Indonesia.